Karena tujuan saya mengambil sampah itu bukan untuk membersihkan.
Tapi menyadarkan masyarakat agar bahayanya sampah plastik itu bakal merusak ekosistem tuh.
Bakal berdampak banyak untuk kelangsungan hidup, baik itu manusia maupun hewan dan tumbuhan.
Membentang sepanjang 120 km, Sungai Ciliwung sejatinya hadir.
Untuk memberikan penghidupan bagi mereka yang membutuhkan.
Sayang, berbagai kebaikan pemberian alam perlahan dirusak oleh tingkah manusia.
Pencemaran, sampah dan limbah kini menjadi pemandangan yang menghiasi sungai purba ini.
Ribuan ton sampah plastik pernah diangkat sebagai langkah.
Untuk menghentikan pencemaran di Ciliwung.
Namun, setelah bertahun-tahun, nyatanya masalah sampah plastik tak kunjung usai.
Kondisi ini membuat Syahik Harpi, seorang pemuda warga asli bantaran Sungai Ciliwung,
Tergerak untuk melakukan langkah kecil menyelamatkan ekosistem Sungai Ciliwung.
Sadar akan bahaya dari sampah plastik.
Sejak lama, Syahik yang sering beraktivitas.
Aktivitas di bantaran sungai rajin memungut sampah plastik.
Banyak beberapa oknum yang masih tidak sadar dengan bahaya sampah plastik khususnya ya.
Jadi dari rumah tangga tidak dipilah lagi, langsung buang ke sungai atau buang ke kali.
Ke jalanan, atau bahkan saya melihat di jembatan gantung Pasar Minggu.
Itu ditaruh di jembatannya itu sendiri.
Itu cukup mengenaskan menurut saya. Jadi.
Kalau kesadaran masyarakat secara umum mungkin belum banyak yang sadar.
Nggak cuma manusia, tapi hewan, tumbuhan, udara pun juga kena dampaknya.
Karena dengan kita buang sampah misalkan lah nggak ke kali gitu.
Kita naruh sampah di rumah, udah kita pilah, tapi kita nggak tahu tuh sampahnya tuh berakhir ke mana.
Apakah si pembuang sampahnya ini akan berakhir di TPA?
Atau ke tempat lain.
Misalkan dia larinya ke sungai, terus berakhir di laut, plastik itu akan menjadi mikroplastik.
Nah, mikroplastiknya itu akan dimakan oleh ikan-ikan.
Sedangkan ikan-ikan itu kita selalu konsumsi setiap hari.
Dan yang berbahaya lagi adalah plastik itu akan merusak terumbu karang di laut.
Syahik yang tinggal bersama ibunya di
di kampung arak
di kampung arak

Memang lebih banyak menghabiskan waktunya di pinggir sungai.
Salmah, ibu Syahik, mengaku tidak banyak berkomunikasi dengan putranya saat berada di rumah.
Namun sang ibu terus mendukung aktivitas sang anak.
Daripada dia nggak ngapa-ngapain, biarin tuh namanya kerjaan girang.
Kan kalau cucu saya ngikut kalau ngikut sampah.
Oh, diajak juga ya. Pada diajak sama dia tuh.
Pada mengutin-mengutin sampah.
Ngikut, cucu saya juga tuh.
Berangkat dari semangat untuk membangun kesadaran masyarakat.
Pria 31 tahun ini mendirikan komunitas River Ranger Jakarta pada tahun 2017 lalu.
Komunitas ini dimaksudkan untuk mengajak anak-anak sekitar bantaran sungai.
Agar sadar akan bahaya yang ditimbulkan dari cara membuang sampah plastik di sungai.
Itu saya melihat kondisi di lingkungan khususnya Astawana, Condet Balekambang.
Mempunyai beberapa ruang lingkup yang sempit dan terisolir dari dunia luar.
Dan mereka tuh mempunyai kegiatan yang negatif.
Nah, negatif. Jadi keadaan yang kurang kondusif lah.
Jadi aku mau merubah mereka, tapi tidak cara dengan konfrontatif, tapi dengan edukatif.
Tujuannya agar mereka terhindar dari virus-virus yang tidak baik, gitu, menjadi virus yang baik.
Secara rutin, sebanyak dua kali seminggu, anak-anak usia sekolah dasar yang berasal dari kampung sekitar Balekambang ini.
Diajak untuk memungut sampah plastik yang berada di bantaran sungai.
Mereka sengaja dipilih untuk memupuk kesadaran akan bahaya sampah sejak dini.
Anak-anak itu adalah bibit unggul.
Untuk masa depan gitu.
Jadi kalau misalkan orang dewasa kan kita bilangin, ngambil sampah, ngapain sih lu?
Nyusah-nyusahin aja nggak bakal bersih gitu kan.
Tapi kan kalau anak-anak masih polos, masih bisa kita doktrin lah dengan virus-virus kebaikan gitu.
Saat memungut sampah, anak-anak juga diajarkan untuk memilah berbagai sampah plastik yang ada.
Beberapa sampah plastik yang masih bisa diselamatkan harus dipisah dengan sampah plastik yang kondisinya hampir hancur.
Dalam pemilihan nih ada pengetahuan yang dikasih juga nggak sih, Bang, jenis sampah-sampah plastik seperti apa yang harus dikasih gitu?
Kalau untuk yang diambil kita pilah-pilah juga ya.
Jadi kalau kayak plastik yang seperti ini nih, ini kan.
Kemasan ya? Ya, ini kan plastik yang berbeda ya.
Ini plastik multi layer yang nggak bakal bisa terurai mungkin berapa ratus tahun ya.
Itu dikasih tahu tuh perbedaannya.
Nah, nanti kalau yang bisa diselamatkan kita selamatkan.
Kalau yang seperti ini kan udah parah ya keadaannya nih.
Nah, ini kita buang ke tempat pembuangan akhir.
Nah, kalau yang seperti ini, gelas mineral atau tempat minum dalam kemasan.
Ini kita selamatkan.
Jadi nanti kita kirim ke Waste for Change. Oke.
Jadi selama bisa kita selamatkan, kita selamatkan.
Oke, ini semangat banget kayak nih. Siapa namanya sini?
Awe udah berapa lama ikut bersih-bersih sungai?
3 tahun gitu. Kenapa mau gitu ikut bersih-bersih sungai? Kan kotor nih tempat.
Takut nggak sih kalau banyak sampah plastik di sekitar rumahnya?
Kena banjir nanti.
Kena banjir. Udah pernah kena banjir rumahnya?
lebih enak ya
Tuh.
Buang sampah sembarangan.
Dengan riang gembira, anak-anak sekolah bermain di antara tumpukan sampah.
Mereka belajar arti dari kerusakan lingkungan.
Di sungai yang terletak tidak jauh dari permukimannya.
Bicara masalah sampah di bantaran dan Sungai Ciliwung tidak akan ada habisnya.
Ini hanyalah sebagian kecil dari sumbangan oknum.
Manusia yang memilih untuk tidak bersahabat dengan alam.
Beruntung ada tangan-tangan kecil yang masih mempedulikan dengan kondisi Sungai Ciliwung.
Meskipun tidak menyelesaikan masalah secara keseluruhan dan membutuhkan semangat serta usaha lebih.
Tapi paling tidak ada satu hal yang dilakukan untuk menyelamatkan lingkungan mereka sendiri.
Komunitas River Ranger memiliki 5 anggota yang merupakan teman Syahik di sekitar kawasan Balekambang Condet.
Sementara anak-anak yang bergabung di komunitas ini berjumlah 17 orang.
Berbagai aktivitas yang melibatkan pihak luar dulu sering digelar.
Bahkan dengan bantuan relawan dari luar komunitas dalam jumlah yang lebih banyak.
Syahik dan anggota River Ranger pernah mengumpulkan sampah plastik yang jumlahnya mencapai ratusan kilogram dalam satu hari.
Kalau secara pribadi.
Seminggu bisa sampai 4 sampai 5 kali memungut sampah ya.
Dan kuantitasnya itu tidak terlalu banyak, paling cuma beberapa kilo, 4 sampai 5 kilo per hari.
Tapi kalau secara umum maksimal pernah mencapai 700 kg dalam waktu setengah jam.
Itu cuma di bantaran Sungai Condet.
Khususnya di Gua Monyet.
Dan itu luas yang kita ambil sampahnya cuma 100 meter saja.
Nggak sampai menyusur ke pinggiran kali yang ke atas atau ke hilir gitu.
Namun, sejak pandemi virus corona melanda,
Syahik membatasi jumlah anak-anak yang ingin mengikuti kegiatan di bantaran sungai.
Secara bergantian, mereka akan diizinkan ikut dengan mematuhi protokol kesehatan.
Selain sampah kiriman dari hulu sungai,
Pencemaran sampah plastik di sekitar Condet juga berasal dari warga sekitar.
Warga mengaku terpaksa membuang sampah di sekitar lingkungan dan bantaran sungai.
Karena tidak mendapat fasilitas tempat pembuangan sampah.
Padahal, khusus di sekitar wilayah Balekambang,
Keberadaan sampah menjadi salah satu penyebab terjadinya banjir.
Ya kalau dibandingin dari zaman saya kecil ya.
Itu kita kecil saya masih ngerasain mandi di kali.
Masih ngerasain kalau pagi tuh.
Ikut orang tua nyuci di kali.
Tapi kalau sekarang, wah, sampahnya udah makin parah.
Biasanya sampahnya asalnya dari mana itu, Pak?
Ya, kebanyakan sih kalau yang saya lihat sendiri itu.
Dari rumah tangga.
Terus banyak pembuangan sampah di pinggir-pinggir kali gitu kan.
Pak Zainal pernah nggak hilap gitu, Pak, sampah ke kali?
Kalau saya sih kan jauh nih.
Kondisi masyarakat yang kurang peduli akan pencemaran sampah plastik di sungai.
Membuat Syahik resah.
Ia sadar apa yang telah dilakukan tidak akan membuat kondisi sungai bersih seketika.
Namun hal ini harus terus dilakukan.
Karena tujuan saya mengambil sampah itu bukan untuk membersihkan.
Tapi menyadarkan masyarakat.
Agar bahayanya sampah plastik itu bakal merusak ekosistem tuh bakal berdampak banyak untuk kelangsungan hidup.
Baik itu manusia maupun hewan dan tumbuhan.
Kita pelan-pelan sebenarnya.
Step by step, karena mengenalkan plastik, bahaya sampah plastik itu kan masih absurd buat anak-anak gitu ya.
Jadi kita gimana caranya untuk anak-anak tahu.
Plastik mana yang aman untuk makanan.
Plastik mana yang tidak aman untuk mereka.
Gunakan.

Bagi Syahik dan anggota komunitas River Ranger Jakarta, masalah sampah plastik tidak akan selesai jika hanya melakukan pembersihan saja.
Sampah plastik yang telah dipungut masih harus diproses kembali agar tidak menyebabkan pencemaran di wilayah lain.
Untuk itulah, proses pemilahan dan pengolahan sampah menjadi sangat penting.
sampah plastik yang telah dipungut tidak akan selesai jika hanya melakukan pembersihan saja
Sampah plastik yang bisa diselamatkan, kita selamatkan. Tapi yang nggak bisa, baru kita kirim ke pembuangan akhir.
Setelah aktivitas pemungutan sampah berlangsung, Syahik biasanya memisahkan jenis sampah organik dan sampah plastik.
Khusus untuk sampah organik seperti sisa makanan hingga kulit buah buahan, anggota komunitas biasa mengolahnya menjadi kompos.
Proses pengolahan kompos cenderung sederhana karena hanya membutuhkan wadah seperti pot.
Bahan organik itu kemudian akan dimasukkan ke dalam wadah, lalu ditumpuk, disiram, dan akan dibiarkan selama kurang lebih 3 minggu.
Proses ini akan menghasilkan jenis pupuk kompos yang bisa digunakan untuk tanaman rumahan.
Sementara untuk sampah plastik akan dibersihkan terlebih dahulu, kemudian kembali dipilah.
Berapa sampah akan disumbangkan ke penampung sampah plastik.

untuk kebutuhan pembuatan eco brick
Pembuatan kompos dan ecobrick juga menjadi materi dari kelas alam yang diberikan kepada anak-anak di River Ranger.
Selama 3 kali seminggu, selain diajak memungut sampah di bantaran sungai, anak-anak juga difasilitasi dengan kelas alam.
Dalam kelas alam ini, anak-anak diajarkan bagaimana bertanggung jawab kepada sampah plastik.
Yang mereka hasilkan sehari hari.
Kita pelan-pelan sebenarnya, step by step, karena mengenalkan plastik, bahaya sampah plastik itu kan masih absurd buat anak-anak gitu ya.
Jadi kita gimana caranya untuk anak-anak tahu plastik mana yang aman untuk makanan, plastik mana yang tidak aman untuk mereka gunakan.
Kemudian menghindari plastik sekali pakai, karena plastik itu kita nggak bisa terlepas dari plastik.
Handphone kita dari plastik, TV dari plastik, semua dari plastik.
Barang elektronik semuanya ada plastiknya.
Tapi yang di bahaya adalah plastik sekali pakai, seperti snack yang dibungkus plastik kita sekali makan buang.
Terus botol plastik, gelas plastik yang sekali kita konsumsi buang.
Mengajarkan kepedulian kepada lingkungan bukanlah pekerjaan yang mudah.
Perlu kesabaran agar kelak sang anak memahami ancaman di masa depan dari membuang sampah ke sungai.
Pastinya mereka juga merasa repot, tapi dari repot itulah nantinya akan terbiasa kayak.
Ah, repot banget sih mau jajan mesti bersihin dan abis itu jadikan ecobrick.
Mendingan gak usah jajan sekalian. Jadi jajanlah jajan yang makanan nggak pakai plastik.
Misalnya ada somai yang datang ke dekat rumah, belinya jangan pakai plastik.
Bawa piring dari rumah, jajan somai, jajan rujak, kemudian bikin gorengan di rumah sendiri.
Selain keterampilan dan pengenalan lingkungan.
Anak anak juga diberikan materi pelajaran formal untuk membantu proses belajar mereka di sekolah.
Seluruh anak yang diajak belajar di kelas alam menyambut baik aktivitas ini.
Mereka membaur dengan alam, meskipun tempat belajar dan bermain yang seharusnya bersih dan indah.
Ternyata berada di tengah-tengah sisa sampah.
Ekobrik itu penggantinya batu bata.
Buatnya dari apa aja?
Dibuat sama plastik, soft plastik dan hard plastik.
Untuk merangkul anak-anak berkegiatan positif di alam membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Kalau saya melakukan pendekatan itu selama 3 bulan kepada mereka dan saya melihat mereka menerima saya dengan senang hati gitu.
Meski berat, Syahik memutuskan untuk tidak berhenti.
Melakukan aksi sosialnya kepada alam.
Berharap kelak akan ada perubahan untuk mengembalikan ekosistem sungai.
Saya sih nggak pernah muluk-muluk ya untuk mempunyai harapan ya.
Saya nggak pernah berpikir untuk merubah dunia atau melakukan hal-hal besar.
Saya cuma mau kegiatan yang saya lakukan ini konsisten dan terus-menerus dan nggak pernah bosen untuk saya pribadi.
Terus ada pohon menteng, ada pohon gandaria, terus pohon ciplukan juga ada.
Kemudian pucung, pucung di sini masih ada.
Pohon salak dan pohon duku.
Pohon duku, pohon salak langka banget karena cuma ada di sini.
Tidak hanya dengan membersihkan sampah.
Upaya melestarikan ekosistem Sungai Ciliwung juga bisa dilakukan dengan menjaga perkebunan di sekitar bantaran sungai.
Di aliran Ciliwung Condet terdapat sebuah perkebunan.
Yang dengan asrinya tegak berdiri di antara belantara gedung kota Jakarta.
Lokasi ini dinamakan Cagar Buah Condet.
Perkebunan seluas 3,7 hektare ini adalah sisa lahan masyarakat asli Betawi yang diambil alih pengelolaannya oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bagi Syahik dan anggota komunitas River Ranger.
Keberadaan cagar buah condet menjadi penting.
Sebagai wilayah serapan air, terutama saat musim penghujan tiba.
Saat debit air di Sungai Ciliwung tinggi.
Badan sungai yang telah lama mengalami penyempitan bisa memarkirkan airnya di area perkebunan ini.
Kita semua tahu bahwa sifat akar itu adalah menyerap air.
Kalau misalkan tumbuhannya banyak, pohonnya banyak.
Pastinya menyerap airnya tuh lebih banyak.
Dan itu pasti meminimalisir dampak dari banjir.
Karena penyerapannya itu sendiri gitu.
Jadi penting banget adanya tumbuhan dan tanaman di bantaran sungai.
Untuk itulah, anggota River Ranger.
Kerap melakukan aktivitas penelitian singkat di perkebunan ini.
Syahik biasanya berkeliling, memotret, dan mengidentifikasi jenis-jenis tumbuhan yang ada.
Di lokasi ini terdapat berbagai tanaman khas Betawi yang memiliki nilai sejarah dan tergolong cukup langka.
Terus ada pohon menteng.
Ada pohon gandaria.
Terus pohon ciplukan juga ada.
Pucung di sini masih ada.
Pohon salak dan pohon duku.
Itu langka, pohon-pohon langka semua ya, Bang?
Pohon duku, pohon salak langka banget karena cuma ada di sini mungkin.
Sesekali setelah anak-anak menyelesaikan kelas alam.
Syahik juga mengajak mereka ke perkebunan untuk mengenalkan berbagai jenis tanaman.
Duku, pohon salak, terus apa lagi ya? Pohon kecapi. Banyak ya? Ya, banyak. Itu pohonnya tahu nggak udah pada langka?
Enggak. Nggak tahu pada langka.
Iya. Kalau tahu udah langka nih harus.
Diapain, Za? Dijaga. Dijaga biar.
Biar nggak punah.
Salah satu pohon yang ada di sini, menurut cerita masyarakat setempat.
Merupakan jenis pohon yang menjadi cikal bakal penamaan wilayah Condet.
Katanya banyak sekali jenis tanaman yang udah mulai langka di sini.
Ada berapa jenis dan apa aja mungkin?
Yang masih ada di kawasan Condet ya, khususnya di Cagar Buah Condet ini.
Kurang lebih ya masih ada sekitar 7 sampai 10 jenis tanaman.
Nah, di sana salah satu pohon yang banyak sejarah dan ceritanya.
Oh, gitu.
Legenda banget ya pokoknya.
Dan kenapa katanya banyak sejarah dan legendaris ini?
Nah, ini sebenarnya namanya adalah pohon ondet atau buni ya.
Ini adalah salah satu cikal bakal kenapa sih disebut condet.
Ya kan? Kawasan condet gitu ya.
Nama condet ini awal mulanya berasal dari pohon ini salah satunya.
jadi gimana cerita itu bang
Jadi ceritanya dulu adalah condet itu adalah Ci dan Ondet.
Ci itu artinya.
Kan kita tahu semua Ciliwung, Cisadane, Ci, Ci, Ci, Ci itu adalah artinya air.
Nah, kebetulan Condet ini adalah kawasan yang berada di bantaran Sungai Ciliwung gitu kan.
Nah, ondet itu adalah salah satu pohon ini.
Namanya pohon ondet atau pohon buni yang dulunya banyak tumbuh di sekitar bantaran sungai atau di kawasan Condet ini.
Dan berakhirlah dari condet menjadi condet.
Berarti dari Cindet.
Ciondet, jadi disingkat di Condet.
Proses perawatan perkebunan cagar buah condet dilakukan rutin setiap hari oleh petugas harian dari Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian Pemprov DKI Jakarta.
Beberapa tanaman langka lainnya seperti salak dan duku condet ternyata memiliki teknik perawatan yang sedikit berbeda.
Dengan jenis tanaman.
Yang sama di wilayah lain.
Nggak ada yang khusus sih sebenarnya.
Makanya sama teman-teman kita bilang, kalau pohon duku itu dibuangin borosnya, agar ngapa?
Sinar matahari masuk dan dia kena sinar matahari, nanti dengan sendirinya bunga akan keluar beserta daunnya gugur. Nah, bagus kan bunganya.
Kayak begitu pemeliharaan.
Kalau pohon salak seperti itu.
Tadi saya bilang batang-batang yang tua, yang kering itu dibabat.
Karena kita ini nggak kayak saya di Sleman.
Nggak ada pohon atasnya. Kalau Sleman.
Itu cuma pohon salak tok.
Selain merawat, para petugas di Cagar Buah Condet juga harus mengedukasi masyarakat setempat untuk menjaga perkebunan yang masih tersisa di tengah kota ini.
Agar masyarakat sadar bahwa ada ekosistem bantaran sungai yang harus dilestarikan.